Senin 6 Desember 2021, Menteri Koperasi dan UKM, Wali Kota Solo dan Direktur Shopee Indonesia.
Resmi membuka fasilitas baru di Solo Technopark, Jawa Tengah.
Shopee Solo Creative and Innovation Hub untuk menjadi fasilitas baru di Kompleks Solo Technopark.
Selain itu, hadir pula arena Gaming and Community Hub sebagai wadah bagi komunitas e-sport.
Shopee Solo Creative and Innovation Hub resmi dibuka pada Senin 6 Desember 2021 di Solo Technopark, Jawa Tengah.
Co-working space ini akan memfasilitasi generasi muda di Jawa Tengah untuk berjejaring dan bertukar pikiran.
Demi menciptakan inovasi yang akan mendorong pemulihan ekonomi.
Selain Shopee Hub, hadir pula arena gaming and community hub yang dapat dimanfaatkan oleh komunitas e-sport.
Baik di Solo dan
Acara ini diresmikan oleh Menteri Koperasi UKM RI Teten Masduki.
Bersama Wali Kota Solo Gibran Rakabuming dan Direktur Shopee Indonesia Handika Jahya.
Kedua hub atau pusat kegiatan ini nantinya diharapkan dapat menjadi katalis bagi pelaku industri kreatif.
UMKM, hingga technopreneurship di Jawa Tengah.
Kehadiran fasilitas ini juga diharapkan dapat memungkinkan pelaku industri kreatif.
Untuk berjejaring menciptakan inovasi baru.
Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki berharap pengembangan UMKM dapat memiliki daya saing yang tinggi.
Indonesia memiliki struktur demografi yang didominasi oleh anak-anak muda.
Ini hampir 68% itu anak muda.
Dan dari survei ke survei.
Anak-anak muda ini.
Punya minat besar, hampir 70% minat besar untuk menjadi wirausaha.
Nah, kita ingin ke depan pengembangan wirausaha kita itu by design.
Jadi kita ingin wirausaha-wirausaha muda itu nanti berbasis produk-produk kreativitas dan inovasi teknologi.
Jadi supaya UMKM kita memiliki daya saing.
Yang tinggi baik di pasar domestik maupun di pasar global.
Direktur Shopee Handika Cahaya bertujuan menjadikan tempat ini sebagai wadah yang dapat dimanfaatkan oleh pelaku UMKM.
Industri kreatif, technopreneurship, hingga pelajar sebagai tempat untuk bekerja, berkolaborasi, dan mengeksplorasi berbagai ide kreatif.
Hal ini sejalan dengan misi Solo Technopark yang hadir sejak 2014 lalu untuk membawa semangat inovasi.
Dan membantu UMKM.
Naik kelas serta go digital.
Solo ini menjadi hub teknologi dan inovasi di Solo dan juga semoga di Indonesia.
Dan saya ingat di awal tahun ini pas saya mampir ke Solo, minta izin sama Mas Gibran.
Mas Gibran bilang, coba dilihat Solo Technopark, kita bisa kerjasama apa di sana.
Dan hari ini kita wujudkan kerjasama pembukaan dari Garena.
Kita sangat bangga untuk membawa, semoga kita bisa membawa semangat baru ke Solo Technopark ini dengan meresmikan kedua tempat ini.
Yang bisa memberikan wadah bagi generasi muda, pelaku industri kreatif, pelaku UMKM, dan pegiat e-sports di Jawa Tengah.
Untuk bisa bersama-sama mencari ide, berkolaborasi di sini.
Nantinya, fasilitas yang terbuka untuk umum dan gratis ini juga akan menghadirkan beragam kegiatan seperti workshop dan edukasi.
Networking dengan komunitas UMKM, hingga coaching klinik yang dapat memperkuat pelaku UMKM dan industri kreatif.
Beragam fasilitas yang modern juga disediakan di sini, mulai dari ruang-ruang pertemuan, area kerja, hingga perlengkapan kantor yang dapat dimanfaatkan untuk publik.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming mengatakan pentingnya untuk terus menciptakan inovasi.

Kita juga punya kampus ekspor Shopee juga. Selain itu kita juga ada satu tempat lagi office yang kemarin membuka banyak sekali lapangan kerja untuk anak-anak muda.
Kemarin sudah merekrut ribuan pegawai, jadi ini ya luar biasa sekali dukungan dari Shopee.
Peresmian ini juga ditandai dengan digelarnya Pekan Kreasi Shopee selama 3 hari.
Yang menghadirkan bazar yang diikuti oleh 30 UMKM.
Pekan Kreasi Shopee ini juga menghadirkan ragam kegiatan seperti graffiti, live music, hingga dance competition, juga kompetisi Free Fire.
Acara yang digelar dengan protokol kesehatan yang ketat ini diharapkan dapat menjadi momentum pemulihan ekonomi di tengah pandemi, khususnya bagi pelaku UMKM.